Unik tempat kamu ini.
Dia kadang suka bunyi, Om, kalau didudukin.
Om udah dengar dari Al.
Tentang teman kamu yang menyelidiki akunnya Roy.
Ya, jadi teman saya ini.
Karena saya juga ikut membuat rasa sakit itu ke kamu.
Beri saya waktu sedikit lagi nih.
Saya pasti akan beritahu kamu.
Dan menghapus rasa sakit kamu itu.
Aku mau tidur dulu ya.
Di kamar aku yang baru.
Kamarnya baru ya.
Oma selamat tidur ya.
Kamu juga selamat tidur ya.
Mama juga sayang banget sama kamu.
Papa kamu benar-benar mengirimkan.
Kamu sebagai penglipur.
Papa aku udah di surga ya?
Ya udah deh.
Bobo dulu ya di kamar aku yang baru.
Setiap mama ingat kamu.
hati mama sakit sekali
4 tahun sudah berlalu.
It's.
Masih terasa sekali.
Sakitnya.
empat tahun sudah berlalu
masih terasa sekali sakitnya
menghadang mana sih larinya
Mang.
menghadang mana sih larinya
Mang.
meng membuang anime myspace
meng membuang anime myspace
Semoga Randy berhasil.
Randy perginya ke mana ya?
Kok nggak muncul-muncul sih?
Aduh, jangan-jangan Randy kenapa-napa nih.
Kok lama banget sih?
Terus gimana? Orang yang kamu cari itu udah ada?
Gimana urusannya, udah beres?
Orang yang dicari Pak Al itu malah kabur.
Dan aku gak berhasil nemuin dia.
Kenapa sih tuh orang cepet banget kaburnya, Ren?
Udah, kamu tenang aja.
Besok kamu coba lagi.
Ya. Semoga aja.
Orang itu ketemu.
Iya. Aman. Oh.

ya udah kita pulang yuk

Om ganggu kamu gak nih?
Ah, enggak, enggak. Enggak ya.
Silahkan duduk.
Sini aja lah.
Unik tempat kamu ini.
Iya, kadang suka bunyi Om kalau didudukin.
Om udah dengar dari Al.
Tentang teman kamu yang menyelidiki akunnya Roy.
Ya, jadi teman saya ini.
Dan sebelumnya saya minta maaf.
Kalau memang om mendengar kabar ini.
Terus agak kaget.
Tapi memang setelah ditelusurin.
Orang yang sudah masuk.
Dalam akunnya Roy.
Dan udah mengganti password memori cloudnya Roy itu.
Bukan menggunakan laptop.
Bukan menggunakan PC.
Roy menggunakan handphone.
Nomor tersebut tersimpan.
Atas nama Tante Sarah.
Ngomong langsung sama om dan tante.
Mengenai hal ini.
Udah ganti nomor.
Karena nomornya sering kena hack.
Jadi itu yang bikin.
Om bingung sebetulnya.
Ya sebenarnya simpelnya nomor Tante Sarah itu.
Kalau bener di hack apa enggak.
Sebenarnya bisa dicari tahu semuanya, Om.
Om agak sedikit ragu dan tidak percaya.
Gak begitu akrab dengan Roy satu.
Dia nggak tahu akunnya.
Soal teknologi yang kekinian.
Sarah itu agak.
Kurang up to date.
Agak sedikit gaptek.
Menurut Om mana mungkin.
Tante Sarah ngelakuin ini semua.
Untuk orang lain.
Bukan untuk dirinya sendiri.
Simpelnya nomor Tante Sarah itu bisa dilacak kalau bener di-hack apa enggak.
Sebenarnya bisa dicari tahu semuanya, Om.
Om agak sedikit ragu dan tidak percaya karena tante itu nggak begitu akrab dengan Roy satu.
Kedua, dia nggak tahu akunnya Roy.
Dan soal memori cloud, soal teknologi yang kekinian, Tante Sarah itu agak.